Polda Metro Jaya telah menerima sebanyak 4 laporan atas kasus penipuan Ratna Sarumpaet.
Termasuk penggunaan dana bantuan korban bencana Danau Toba yang diduga digunakan untuk biaya operasi plastik.
Polda Metro Jaya rencananya hari ini akan memanggil saksi dokter dan perawat dari Rumah Sakit Bina Estetika Jakarta.
Setelah itu pihak Polda Metro Jaya baru akan memanggil Ratna Sarumpaet untuk diminta keterangannya.
Agenda hari ini adalah yang sudah diagendakan oleh penyidik untuk pemeriksaan saksi, ya, pemeriksaan saksi dari rumah sakit.
Dari rumah sakit, yaitu nanti ada perawatnya, kemudian nanti ada dokter ya, yang nanti akan kita periksa untuk hari ini. Ya.
Masalah nanti jamnya kami belum dapat informasi, kita tunggu saja.
Nanti besok akan kami sampaikan hasilnya seperti apa.
Itu tentunya masih harus dilakukan penyelidikan ya.
Dalam penyelidikan nanti akan kita komunikasikan dulu ke penyidik seperti apa.